Tiba-tiba dia menelpon saya lewat video call.
Sekitar jam 11.30 malam.
Terus dia bertanya, lagi di mana, Dek?
Terus saya jawab lagi di rumah, Bang.
Enggak dinas? Enggak.
Kenapa, Bang, saya bertanya.
Terus dia bilang, abang ada masalah, Dek.
Sebelumnya apakah korban sering video call dengan saudara?
Atau tiba-tiba dia malam itu dia pengen video call.
Kalau video call seminggu.
Sekali, kadang dua kali.
Oke, artinya dia sering dalam ketika saudara berhubungan dengan jarak jauh.
Dengan korban saudara sering video call.
Kemudian dia bilang, abang ada masalah dek.
Kalau 19 Juni dia minta.
Yang itu tanggal berapa?
Ya, korban apa dibilang waktu itu?
Dia bilang, "Abang ada masalah, Dek."
Baik ke mama, baik ke bapak.
Ke adik Reja, adik Depi.
Kak Yuni, bahkan ke adik.
Maksudnya ke saya.
Saya jawab, masalah apa, Bang?
Ceritalah, jangan dipendam sendiri.
Enggak lah, Dek.
Biarlah aku yang nanggung ini semua.
Terus dia tanya lagi.
Kenapa kau masih nunggu abang, Dek?
Buka ya Dek hatimu buat.
Terus saya jawab.
Nikah pun kau, punya anak kalian.
Kalau abang tetaplah sendiri, Dek.
Terus dia diam aja.
Terus dia diam.
Dadaku sesak, Dek.
Aku telepon Adek Reja ya.
Buat ngantar obat untuk abang ya.
Saya suruh dia tidur.
Saudara sempat menghubungi Reja?
Iya, yang mulia.
Saudara Reja apa?
Reja hanya bilang.
Alah, itu untuk ngetes kakak aja itu.
Kakak setia nggak nunggu abang?
Dan besok-besoknya nggak ada lagi korban bercerita.
Enggak ada, Yang Mulia.
Terus tepatnya kapan saudara apa?
Korban bercerita kepada saudara?
Dia mendapatkan pengancaman.
Itu tanggal 7 Juli, Yang Mulia. 7.
Juli, yang 19 Juli tadi?
Oh, yang dia minta maaf tadi.
Suruh kamu mencari laki-laki lain.
Ya, 19 Juni untuk pacaran, cuma itu aja.
Tapi dia tidak bercerita lebih lanjut?
Tidak, Yang Mulia.
Abang minta maaf ya, Dek.
Maaf kenapa, Bang?
Maafin abang ya kalau abang banyak salah.
Takutnya abang nggak sempat minta maaf.
Kayak apa aja.
Kemudian tanggal 7 Juni, 7 Juli.
Sebelum tanggal 7 Juli itu apakah?
Korban sempat bercerita.
Oh dek, aku lagi diajak bapak ke Bali.
Atau dek aku lagi diajak ibu ke Magelang.
Tidak ada, Yang Mulia.
Tiba-tiba tanggal 7 Juli dia ngabarin.
Tanggal 7 Juli itu.
Sekitar jam.
Saya mendapat panggilan satu.
Satu panggilan tak terjawab.
Kemudian dia nelfon lagi.
Langsung tiba-tiba terdaftar 4 panggilan tak terjawab.
Tanpa masuk tapi terdaftar.
Terus dia nelpon lagi jam 8.30 malam.
Lagi di mana, Dek?
Lagi dinas malam, Bang.
Itu lewat chat ya, bukan telpon ya?
Telepon, Yang Mulia.
Karena saya dinas malam.
Terus banyak kawan dinas.
Saya mencari tempat yang.
Nyaman untuk berbicara.
Setelah itu, kenapa tadi, Bang?
Saya bertanya lagi.
Kurang ajar orang ini.
Kurang ajar gimana?
Terus dia bilang.
Aku dituduh bikin ibu sakit.
Nggak tahu saya.
Berani kau naik ke atas, kubunuh kau.
Siapa yang ngancam?
Abang ada pukul ibu?
Ya enggak lah, Dek.
Ya udah kalau abang nggak salah, abang jangan takut.
Kalau abang nggak salah, abang jangan takut.
Lagi di Magelang.
Yaudah ya, nanti abang kabarin lagi.
Terus tanggal
Delapan.
Juli bagaimana? Apa yang saudara ketahui?
Tanggal 8 Juli jam 16.00.
Dia menelpon saya 4 kali, 4 panggilan tak terjawab.
Tidak saya angkat karena saya lagi di perjalanan.
Beli perlengkapan rumah.
Saudara beli perlengkapan rumah, terus kemudian jam berapa tadi?
Jam 16.10 yang mulia. Jam 16.
Saudara baru melihat pukul?
Saya tidak lihat jam.
Oh, tidak lihat jam, kemudian saudara mencoba menghubungi.
Jam berapa itu?
Saya tidak lihat.
Oh, enggak melihat jam.
Tidak memperhatikan. Setelah itu saya telepon balik setelah saya sampai.
Saya telepon balik tetapi tidak masuk.
Saya chat, adik baru pulang beli pampers Geva bang dari Bangko.
Itu awalnya checklist satu.
Padahal nomor dia tidak pernah checklist satu, yang mulia.
Terus awalnya checklist satu, terus tiba-tiba centang biru dua atau di read, udah dibaca.
Saya tunggu-tunggu balasan tidak ada.
Akhirnya saya telepon kembali jam 16.30.
Terus diangkat, berdering, diangkat.
Terus dia bilang, kenapa bang, saya tanya.
Nanti ya dek, nanti abang kabari lagi.
Itulah terakhir, Yang Mulia.
Itu percakapan terakhir.